Tadi saya nyetrika baju suami saya dulu, Mak.
Besok udah masuk kerja.
Oh, seperti itu.
Kagak apa-apa.
Dan besok saya kayaknya nggak bisa bantu-bantu di sini lagi, Mak.
Kan saya harus jagain anak.
Suami kan kerja.
Udah lo, Pur.
Udah, gue kabur.
Lha wong Babe malah mau ngopi dulu di tempatnya Salim.
Ya gue kabur dong.
Hari ini ulang tahun pernikahan gua.
Selamat ya, Jack.
Mau lu rayain di mana?
Kagak pake lah.
Gak ada duit.
Kalau nggak lu rayain.
Ya lu beliin bini lu apa kek?
Yang atasnya dikasih lilin.
Terus malamnya baru dikasih.
Bini lu pasti klepek-klepek sampai pagi.
Mau beli selop buat bini gua.
Gue bisa sendiri.
Bukan atuh, Jak.
Saya mau beli celana buat bapak saya.
Belanjanya yang lama.
Kalau perlu sampai maghrib.
Baik-baik ya di rumah nenek.
Nanti Bunda sama Ayah nengokin kamu.
Perasaan gua ngopi dari tadi.
Kagak ada yang beli selain gua.
Kagak laku ya?
Ya lumayan lah, Be.
Biasanya sih kalau jam-jam segini emang sepi.
Berarti kagak laku.
Yaudah dah, mau bayar nih.
Bikin kopi gua tuh.
Udin salah apanya?
Kenapa mukanya kesel kayak gitu?
Udin kagak taunya.
Udin kagak pernah bikin.
Syukur dah kalau gitu.
Udin jalan dulunya. Assalamualaikum.
Si Yanti mana ya, Tat? Kok belum dateng?
Mak, saya telat.
Ada apakah gerangan, Bos?
Katanya gua Ani lagi kesel.
Kesel sama siapa, Bos?
Yang pasti bukan ama gua.
Tadi saya nyetrika baju suami saya dulu, Mak.
Besok udah masuk kerja.
Oh, seperti itu.
Ya alhamdulillah, kagak apa-apa.
Dan besok saya kayaknya nggak bisa bantu bantu di sini lagi, Mak.
Kan saya harus jagain anak.
Suami kan kerja.
Padahal emak lagi demen banget.
susah nyari orang kayak lu ya
Susah nyari orang yang pinter sama cepet kerjanya kayak lu.
Nih be, sekalian 2 bulan ya.
Kok mobil barunya nggak dibawa, Be?
Repot kalau bawa mobil.
Susah keluar masuk gangnya.
Ojak.
Kalau nawarin kamu pasti gak bakal mau.
Lu kalau punya feeling.
Kalau mau pergi, jalan aja, Mak.
Biar ini semua saya kerjain sama Potati.
Oh, seperti itu.
Yakin lo bisa selesai berdua nih?
Ya Allah, Mak.
Udah kalau gitu mas sekarang siap siap ya.
Soalnya kagak enak udah dua kali absen.
Potati juga sering ngaji sama emak.
Eh, mau ke mana lu?
Dia malah kabur.
Habis pada belanja, cuy.
Berarti saatnya es dawet, cuy.
Ngenes itu kalau nawarin dagangan sama orang pelit.
Di sini di mana ya kalau mau